Iya, pemerintah resmi memberi label teroris terhadap kelompok bersenjata Papua.
Apa dalil pemerintah yang akhirnya memberikan label tersebut dan apa yang berbeda terkait penanganan keamanan di Papua setelah adanya pelabelan tersebut?
Langsung saja saya berbincang dengan Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan, Profesor Mahfud MD.
Selamat malam Pak Mahfud.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Pak Mahfud, kemarin akhirnya pemerintah secara resmi menetapkan kelompok bersenjata Papua sebagai kelompok teroris.
Apa yang kemudian membuat pemerintah akhirnya menetapkan kelompok bersenjata Papua ini sebagai kelompok teroris?
Apa saja kajian yang sudah dilakukan atas keputusan ini?
Tetapi yang mendorong pencepatan itu adalah eskalasi kekerasan yang terjadi beberapa bulan terakhir ini ya.
Terutama akhir-akhirnya kan banyak pembunuhan terhadap warga sipil secara kejam, terhadap guru, terhadap tukang ojek, terhadap pegawai KPU.
Kemudian pembakaran rumah, pembunuhan, macam macam banyak sekali.
Sehingga kita menganggap ini sudah memenuhi unsur terorisme.
Yaitu melakukan tindakan kekerasan dan ancaman kekerasan yang mengorbankan orang non kombatan.
Kemudian merusak fasilitas umum.
Dengan cara brutal.
Itu sudah teror kan.
Lalu ya kita tetapkan aja sebagai kelompok teroris.
Apakah itu organisasinya atau orang orang yang berafiliasi dengan tindak kekerasan itu.
Apalagi jelas gerakan itu bermotif memenuhi syarat.
Motifnya ideologi politik dan keamanan.
Itu kan itu syarat undang-undang.
Mereka sudah menyatakan.
Akan merdeka, bahwa mereka adalah kelompok Papua mereka yang tidak mengakui republik.
Dan terang-terangan menantang perang.
Menantang perang kepada TNI, Polri.
Dan itu diviralkan.
Silakan Polri, TNI datang ke sini.
Kita akan bunuh semua kan gitu.
Nah, itu sudah teror.
Kalau sudah aparat keamanan dan pertahanan ditakut-takuti begini.
Maka sesuai dengan suara-suara dari masyarakat yang memang meminta agar pemerintah bersikap tegas terhadap ini.
Bahkan seruan agar pemerintah mengkategorikan KKB di Papua itu sebagai kelompok teroris.
Diserukan dengan nyata oleh Ketua Umum PBNU Kiai Haji Aqil Siradj.
Dan kemarin juga begitu kita mengumumkan kelompok itu, PP Muhammadiyah, Pak Abdul Mu'ti mengatakan.
Tepat itu pelabelan teroris asal terukur.
Nah, itu semua yang melatar belakangi kami nyatakan bahwa itu adalah kelompok teroris.
Oke, termasuk. Tetapi.
Ya akan kita buru, tetapi yang kita buru adalah teroris itu.
Untuk melindungi rakyat Papua.
Jadi untuk pembangunan Papua tetap berlandasan pada perintah Presiden yang dituangkan dalam Inpres 9 tahun 2000.
Yaitu pendekatan kesejahteraan.
Jadi dana dikucurkan ke sana, teknologi ke sana, infrastruktur ke sana itu sudah disiapkan dengan sebuah inpres khusus untuk kesejahteraan rakyat Papua.
Termasuk juga kemarin penembakan terhadap Kabinda Papua itu juga kemudian yang melatar belakangi akhirnya keluar kebijakan ini begitu ya Pak Mahfud.
Dan tadi kan disebutkan bahwa ada dukungan dari tokoh-tokoh.
tadi pak mahfud menyebutkan terhadap kabinda papua

Mungkin lebih banyak yang disebutkan adalah tokoh-tokoh di nasional, di pusat begitu.
Dukungan tokoh-tokoh masyarakat Papua sendiri seperti apa Pak Mahfud terhadap kebijakan ini?
Oh banyak, banyak. Dukungan dari masyarakat Papua begini.
Pimpinan-pimpinan DPRD, kemudian tokoh-tokoh gereja, tokoh-tokoh adat, datang semua ke Jakarta, ke kantor saya.
Bahkan bergelombang dari gereja itu ada dua gelombang karena beda tempat, beda misalnya.
Apa yang satu Katolik, satu Kristen gitu, beda-beda datangnya.
Dan semua menyatakan bahwa Papua itu harus diselamatkan dari teror.
Karena Papua itu sebenarnya sangat-sangat republik secara hukum maupun secara psikologis.
Secara hukum itu sudah ditentukan oleh penentuan pendapat rakyat yang kemudian disahkan oleh Majelis Umum PBB pada bulan November.

Resolusi nomor 2504 bahwa
Sebelum kita masuk bagaimana kemudian penjabaran dari kebijakan ini.
Saya ingin kemudian menanyakan bagaimana tanggapan dari Pak Mahfud soal komentar yang disampaikan oleh Gubernur Papua Lukas NMB.
Terkait kebijakan yang baru saja dikeluarkan.
Gubernur Papua meminta untuk pemerintah mengkaji ulang kebijakan ini.
Bagaimana? Apakah ada peluang untuk dikaji ulang kebijakan ini?
Karena khawatir dampaknya tidak hanya mungkin soal di dalam internal Papua sendiri.
Tapi kemudian nanti akan merembet terhadap masyarakat Papua yang berada di rantau misalnya, Pak Mahfud?
Ya, permintaan kaji ulang dari Gubernur Lukas NMB itu memuat dua hal.
Satu, agar berkonsultasi dulu pemerintah dengan PBB.
Tegaskan bahwa justru PBB lah yang memerintahkan melalui resolusi nomor 13.
Agar setiap negara membuat daftar teroris di negaranya sendiri.
Agar bisa nanti dikerjasamakan untuk pemberantasannya.
Itu tidak ada perintah harus konsultasi dengan PBB.
PBB yang memerintahkan semua negara anggota PBB itu terikat untuk membuat daftar teroris.
Di negaranya masing-masing sesuai dengan undang-undangnya masing-masing.
Itu keliru kalau kita kok disuruh.
Yang kedua, justru kita membuat KKB ini sebagai kelompok teroris.
Justru untuk melindungi rakyat Papua termasuk yang berada di luar Papua.
Diaspora yang ada di Jawa, Sumatera, Sulawesi, semua kita lindungi.
Itu tidak ada satu bukti pun selama ini yang kemudian tidak ada perlindungan terhadap mereka.
Karena mereka itu yang berada di luar Papua pun adalah warga negara kita.
Malah kita beri afirmasi.
Afirmasi itu apa?
Kemudahan-kemudahan menjadi pegawai negeri.
Di luar ketentuan yang berlaku secara nasional.
Karena kita memberi afirmasi.
Sekolah ke universitas, ke UI, ke UGM, ke ITB.
Mereka diberi fasilitas.
Tidak usah ke tes seperti orang Jawa.
Kalau Anda mau masuk universitas universitas itu, Anda dikasih jatah kursi kan gitu.
Karena kita memberi perlindungan kepada mereka yang di luar agar bisa dididik.
Baik dengan standar nasional.
Baik, yang utama adalah perlindungan dan juga kesejahteraan rakyat Papua.
Bagaimana kemudian penjabaran dari kebijakan ini, Pak Mahfud?
Kalau kemudian kelompok bersenjata Papua dimasukkan ke dalam daftar teroris.
Apakah kemudian tidak menciptakan suatu gerakan yang lebih represif terhadap pemberantasan atau penjagaan keamanan di Papua?
Karena kita sudah memetakan tempat-tempat.
Dan orang-orangnya tuh kita sudah punya.
Itu BIN sudah punya.
Bais sudah punya.
Justru kita bicara kemarin TNI, Polri, dan BIN itu harus bekerja sama.
Karena BIN tahu petanya.
Tahu di mana pengelompoknya dan tahu di kelompok mana dia berbaur.
Sehingga membahayakan warga sipil kalau ditindak.
Itu BIN dan Bais lah yang memetakan itu.
Lalu TNI Polri yang melakukan tindakan penyelamatan terhadap warga sipil.
Tapi menindak tegas teroris-teroris itu.
Yang sudah diidentifikasi.
Kan sebenarnya sudah ada nama-nama.
Ya sekian ratus orang lah di bawah.
Kalau yang nama-namanya itu nampaknya yang hampir sama tuh di bawah 200, 190 berapa gitu.
Tapi ada yang menyebutnya sampai 300.
Itu kan sedikit sekali.
Dan tempat-tempatnya sudah tahu, ada di kelompok sana, di desa sana itu.
Itu sudah mulai diidentifikasi.
Nah, oleh sebab itu kita tetap melindungi seluruh rakyat.
Itu untuk keselamatan rakyat di luar kelompok separatis.
Ada pun program kesejahteraan yang ditekankan oleh Presiden.
Bahwa di Papua itu pendekatannya kesejahteraan.
Oleh sebab itu Presiden sudah mengeluarkan Inpres.
Itu di situ semua kementerian, lembaga sudah diberi tugas masing-masing.
Kamu harus buat ini di Papua.
Departemen ini berbuat ini.
Menteri ini berbuat ini dan sebagainya.
Sudah ada inpresnya dan disediakan dananya juga.
Itu semua kalau dikalikan.
Satu orang Papua itu yang dibiayai oleh negara itu 17 kali lebih besar.
Dibandingkan dengan rata-rata di luar rakyat Papua.
Nah, sementara tuduhan orang bahwa pemerintah mengeruk
Kekayaan Papua itu tidak benar.
Karena seluruh kekayaan Papua itu.
Jika pajaknya dihitung, termasuk pengelola kekayaan di Jakarta itu hanya 12 triliun pajaknya.
Sementara pemerintah setiap tahun mengeluarkan 46.
Triliun. Kan seperempatnya aja kan. Artinya.
Artinya kebijakan ini juga beriringan begitu ya dengan kebijakan di kementerian lain.
Untuk memastikan bahwa kesejahteraan rakyat Papua ini terjamin begitu ya Pak Mahfud.
Kalau kemudian kita bicara.
Sebagian pihak yang kemudian masih berharap ada jalan damai untuk penyelesaian masalah konflik keamanan di Papua.
Artinya sudah tidak mungkin lagi begitu dengan menempatkan atau memasukkan kelompok bersenjata Papua dalam daftar teroris.
Oh, kalau jalan damai itu adalah jalan yang utama.
Ini kan mereka yang sudah diajak damai, diajak kembali ke Republik secara baik-baik.
Masih nantang perang dan nembak orang, bunuh orang.
Kalau sekarang mereka sadar, saya mau damai, saya mau menyerah.
Menyerah saja, tidak akan diapa-apakan.
Nanti hukum akan bicara kan gitu.
Orang menyerah dan orang lari sampai ditangkap itu kan hukumannya beda.
Jadi kalau mau damai bagus, kalau mau damai bagus.
Kita damai memang sejak dulu kita bicara soal damai, bukan kekerasan.
Yang lebih humanis misalnya yang dengan pendekatan yang kemudian ada yang mengatakan.
Misalnya dilakukan dialog.
Misalnya seperti cara penyelesaian konflik di Aceh.
Misalnya Pak Mahfud, apakah itu mungkin dilakukan?
Oh, bukan tidak mungkin.
Sejak dulu kita sudah dialog.
Belasan tahun ini dialog.
Tokoh-tokohnya datang ngajak dialog.
Tapi yang mereka yang keras kepala ini, yang tetap ingin memberontak ini.
Tidak pernah datang dialog, minta dialog apa, langsung membunuh, langsung apa.
Kalau kita kan selalu tanya, Anda minta apa?
Mari membangun bersama apa.
Tapi mereka tidak datang.
Yang datang ya orang baik-baik yang lebih banyak.
Itu yang kalau dilihat dari survei 92% kan.
Mereka semua minta republik membangun di sana.
Tapi yang bisa 8% itu ada yang tidak mau tahu, terserah saja.
Tapi ada lebih kecil lagi dari 80% itu mungkin 1% aja atau 2% gitu.
Itu yang memberontak-berontak.
Yang kita anggap melakukan gerakan teror.
Itu yang kita buru.
Itu yang diburu begitu ya Pak Mahfud.
Kalau kemudian terakhir Pak Mahfud, saat ini ada upaya untuk membawa.
Dengan keluarnya kebijakan pemerintah ini untuk membawa masalah ini ke pengadilan internasional?
Bagaimana tanggapan dari pemerintah?
Pengadilan internasional kan tidak punya wewenang untuk.
Untuk pengadilan internasional itu kompetensinya bukan itu.
Sama juga orang dulu berteriak-teriak.
Pemilu mau dibawa ke internasional.
Ya diketawai kalau orang hukum.
Setiap pengadilan itu kan punya kompetensi.
Seperti hutang piutang misalnya.
Anda mau berperkara ke pengadilan agama.
Itu ke peradilan umum.
Sama kalau urusan kayak gini.
Kok mau dibawa ke internasional ditertawai.
Itu di pengadilan dalam negerimu, kata pengadilan internasional.
Kecuali nanti di dalam proses penentuan teror itu.
Terjadi apa yang disebut genosida.
Karena ada ukuran-ukuran tertentu. Kalau
Kalau seorang teroris ditindak itu bukan kejahatan kemanusiaan.
Ada undang-undangnya, ada resolusi PBB-nya gitu.
Nggak apa-apa, itu orang bodoh aja kok.
Kayak gini mau dibawa ke pengadilan internasional.
Hukum apa yang mau dipakai di pengadilan internasional?
Ini perintah PBB loh, Mbak.
Ini perintah PBB.
Resolusi Dewan Keamanan nomor
Menyatakan setiap negara.
Supaya membuat daftar organisasi teroris dan terduga teroris.
Nah, itu perintah PBB ada resolusi.
Dan Indonesia ikut tanda tangan di situ.
Ketika resolusi itu dikeluarkan.
Artinya seluruh kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Yang kemarin dikeluarkan oleh pemerintah.
Tujuannya hanya semata-mata untuk memberikan perlindungan.
Dan keamanan bagi warga Papua.
Bagi rakyat Papua. Baik.
Pak Mahfud MD.
Keamanan dan kesejahteraan.
Jadi aman dulu baru kesejahteraannya kita kembangkan.
Baik, aman dan sejahtera bagi rakyat Papua.
Itulah yang diharapkan seluruh masyarakat Indonesia.
Pak Mahfud MD.
Menko Polhukam Republik Indonesia.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
selamat malam pak